Gelaran Pilkada Jakarta juga membawa dampak yang cukup mengganggu warga ibu kota.
Muncul polemik seputar penolakan sejumlah kalangan.
Untuk menyolatkan jenazah pendukung salah satu calon.
Seorang warga Karet Setiabudi, Jakarta Selatan.
Tidak disolatkan di musola dekat tempat tinggalnya.
Dengan alasan almarhumah mencoblos pasangan Basuki Cahayapurnama.
Dan Jarod Saiful Hidayat pada Pilkada DKI Jakarta 15 Februari lalu.
Jenazah wanita berusia 73 tahun itu akhirnya disolatkan di rumah.
Pihak keluarga menyatakan bahwa berita mengenai jenazah pendukung salah satu paslon.
Tidak disolatkan di musola kawasan Karet Karya 2, Karet Setiabudi, Jakarta Selatan, benar adanya.
Sudarsi dan Neneng, anak almarhumah Hindun yang meninggal dunia pada Selasa lalu,
Mengaku jenazah ibu mereka tidak diperlakukan sama dengan jenazah-jenazah sebelumnya.
Yang disolatkan di musola.
Mereka turut menyatakan saat pengambilan suara Pilkada Februari lalu,
Ibunya yang sedang sakit didatangi pihak pengawas TPS setempat.
Untuk melakukan pencoblosan dengan diawasi dan ditonton secara terbuka.
Saat memilih salah satu paslon.
Sementara spanduk bertuliskan pesan larangan menyolati jenazah pendukung.
Salah satu paslon Sabtu pagi sudah tidak terlihat di Musola Al-Mukminun.
Untuk mengetahui lebih jelas tentang kasus ini, kita sudah terhubung dengan Neneng, keluarga dari Hindun binti Raisman.
Selamat siang Ibu Neneng.
Sebenarnya bagaimana Ibu yang terjadi ketika Nenek Hindun meninggal?
Apakah saat itu memang warga langsung tidak bersedia menyolatkan atau memang ada hal lain yang sebenarnya terjadi?
Jadi bukan warga ya.
Pada saat setelah selesai dimandikan, saya menemui Pak Ustadz Syafi'i.
Ini gimana ya, ibu saya bisa disolatkan di musola atau enggak ya?
Terus dia bilang, nggak usah neng, percuma nggak ada orang katanya.
Di rumah aja katanya.
Tidak ada.
Terus saya bilang, oh ya udah nggak apa-apa gitu kan.
Akhirnya disolatkan di rumah.
Tidak ada orang ini.
Dalam artian apakah memang cuaca saat itu hujan lebat atau seperti apa Bu detailnya?
Nggak ada hujan.
Jadi hanya ditolak saja dengan alasan tidak ada orang seperti itu.
Berapa lama pada saat itu jenazah Nenek Hindun tidak harus menunggu sampai akhirnya Anda memutuskan untuk menyolatkan jenazah di rumah sendiri seperti itu?
Nggak lama setelah Pak Ustadz bilang seperti itu.
Masuk dan memimpin sholat.
Tanggapan masyarakat di sekitar pada saat mengetahui bahwa ada penolakan pada saat itu seperti apa?
Apakah mungkin ada yang juga menyatakan sesuatu kepada Anda seperti apa?
Sebenarnya detailnya kejadian pada saat itu?
Saya belum ada berhubungan sama orang-orang di sini ya.
Karena pada saat apa namanya.
Setelah ngomong itu langsung sholat, disolatkan.
Setelah itu langsung berangkat ke TPU.
Ketika mau masuk TPU, baru terjadi hujan deras.
Itu pun bukan deras ya, sorry.
Itu baru gerimis.
Derasnya itu setelah masuk ke pemakaman.
Berarti setelah Pak Ustadz tadi menolak, kemudian Pak Ustadz memimpin sholat berjamaah di musola.
Padahal pada saat itu juga ada jamaah seperti itu ya?
Pas dia bilang apa percuma nggak ada orang, saya sebenarnya tanda tanya.
Karena yang saya tahu di belakang rumah saya itu ada orang.
Banyak orang dewasa.
Tapi saya nggak mau istilahnya sampai berkepanjangan.
Karena saya kasihan sama apa namanya almarhumah ya.
Akhirnya ya udah Pak Ustadz gitu.
Kemudian setelah proses sholat selesai, akhirnya jenazah almarhumah dibawa.
Itu juga apakah masyarakat sekitar juga ikut membantu seperti itu menyelesaikan seluruh proses pemakaman?
Seperti apa, Ibu Iya, bantu. Bantu. Sejauh
Sampai masuk ke mobil.
Terus sampai juga ke pemakaman.
Berarti Anda dan masyarakat sekitar sebenarnya interaksinya baik-baik saja ya?
Nggak ada masalah.
Maksudnya gini loh.
Keluarga saya itu yang jadi pertanyaan.
Ibu saya nggak bisa disolatkan di musola terdekat.
Nggak boleh di situ.
Sedangkan yang sewajar-wajarnya sebelumnya nggak ada masalah.
Untuk hari-hari saat ini, bagaimana interaksi masyarakat dengan keluarga Ibu Neneng?
Apakah ada permintaan maaf mungkin dari pihak musola?
Ataupun juga masyarakat lainnya juga ikut bersimpati dan juga berinteraksi normal?
Atau bahkan justru mereka cuek saja, seperti apa Bu Neneng?
Mereka biasa aja karena setelah banyak ramai yang di rumah saya banyak yang datang.
Justru mereka rasanya kayak mungkin takut ya banyak pertanyaan atau gimana.
Sampai sekarang pun saya karena saya kerja ya.
Saya cuma libur sehari, besokannya saya kerja, pulang ya udah di dalam gitu.
Tapi sejauh ini tidak ada, Anda tidak melihat ada gelagat mungkin masyarakat sekitar menghindari keluarga Anda seperti itu?
Karena terkait mungkin ada perbedaan.
Pilihan seperti itu, Bu Neneng?
Kalau untuk itu, apa ya, kita di sini biasa-biasa aja.
Karena rasanya baru tahunya sekarang-sekarang ini ya mereka tetangga ada ya sih yang tanya emang kenapa gitu.
Emang nggak disolatin di musola gitu.
Saya bilang, udah sholat di rumah aja, nggak apa-apa.
Udah gitu aja saya.
Lantas dengan sikap penolakan musola tersebut, bagaimana keluarga Anda menyikapi sikap masyarakat setempat?
Setelah memang Anda sendiri harus mengurus jenazah tersebut, mungkin menyolatkan di rumah sendiri. Bagaimana Anda menanggapinya, Ibu Neneng?
Yang pasti menyesal ya.
Menyesal, kecewa, kenapa harus kayak seperti ini gitu.
Tetapi Anda memaafkan mungkin tindakan yang dilakukan bagi masyarakat di sekitar tempat Anda tinggal?
Sampai sekarang kita juga belum ada pertemuan sama Pak Ustadznya, apa gimana, belum.
Belum ada sampai ke situ.
Baik, Ibu Neneng.
Walaupun memang saat ini mungkin belum ada pernyataan resmi.
Tapi tentu saja kita semua tidak menginginkan hal ini terjadi dan semoga nanti ke depan juga ada solusi.
Mengingat juga pilkada juga akan masuk putaran kedua, jangan sampai hal politis ini juga merembet ke hal-hal lain, termasuk juga hal-hal sosial, spiritual seperti itu.
Terima kasih Ibu sudah.
Yang pasti setelah semalam Pak Camat, Pak Lurah semua ada di sini, spanduk itu sudah dilepas.
Semoga itu sebuah langkah maju ya Ibu Neneng.
Ibu Neneng, terima kasih sudah berbincang.
selamat datang kembali lagi

Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia dan Nahdlatul Ulama menyayangkan sikap pihak-pihak yang menolak mensalatkan jenazah Muslim apa pun pandangan atau pilihan politiknya.
MUI menyayangkan laporan insiden penolakan salat jenazah.
Menurut Wakil Sekjen MUI Amirsyah Tambunan, mensalatkan jenazah merupakan kewajiban yang seharusnya dilakukan sesama muslim kepada muslim lainnya.
selain mui pengurus besar nahdlatul ulama juga menginginkan perkhidmatan tentang pertemuan muslim
Besar Nahdlatul Ulama juga mengimbau umat Islam untuk menahan diri karena pilihan berpolitik ini bersifat sementara.
Sedangkan hubungan baik antar Muslim akan berlangsung seterusnya.
Menteri Agama juga menyayangkan polemik penolakan menyolatkan jenazah terkait pilihan politik ini.
Ya, solusinya ya masing-masing harus menahan diri.
Ya, masih menahan diri.
Sekali lagi, pilihan politik itu sesuatu yang wajar dalam alam demokrasi.
Tapi jangan sampai mereduksi ya makna sebagai seorang umat beragama.
Karena ini bisa menimbulkan problem yang berpotensi menimbulkan mengganggu kerukunan gitu.
Karena itu sekali lagi saya menghimbau ya, pilihan politik boleh beda.
Tetapi jangan kemudian menimbulkan pro kontra yang sampai menimbulkan resistensi semacam itu.
Ya, solusinya tidak ada lain kecuali bahwa kita menyadari bahwa pilihan politik itu sementara.
Nah, sementara hal-hal yang berkaitan dengan hak-hak muslim atas muslim yang lain itu terus ya.
Kawasan di satu daerah itu terus menerus.
Nggak dibatasi dengan pilihan-pilihan politik gitu ya.
Nah, oleh karena itu kita semua harus membuka hati kita.
Bahwa ini adalah hal-hal yang sifatnya sementara.
Sementara hak-hak yang bersifat hubungan antara muslim dengan muslim, hubungan muslim dengan tetangga.
Hubungan Muslim dengan politik itu.
Sifatnya harus dipenuhi dengan sebaik-baiknya.